Raya, syukurlah kau sudah sadar.
Raya hilang lagi, Boy. Dan gua nggak tahu sekarang dia ada di mana. Ya ampun.
Cuma juga karena kita nggak tahu mau nyari Raya ke mana.
Mon, kalau menurut gua ya, mendingan.
Lo pulang, lo istirahat. Nanti besok lo cari lagi. Dan.
Kalau misalnya besok lu cari nggak ketemu juga, baru gue.
Bantuin lo. Kayaknya nggak deh, Boy. Gue nggak bakal tega. Gue mana tega sekarang gue bisa pulang.
Tapi gue sendiri sampai sekarang nggak tahu Raya ada di mana. Mon.
Kalau misalnya lu cari malam ini, terus lu kenapa-kenapa, semuanya.
Bikin kacau lo. Mendingan lo pulang aja ya. Ya udah. Gue abis ini balik deh. Tapi gue mohon lo bantu doa juga.
Boy, supaya Raya nggak kenapa-napa. Ya, insya Allah Raya bakalan baik-baik aja.
Dia anaknya kan cerdas.
Lagian Raya itu gak mungkin ngelakuin hal hal bodoh.
Dan waktu itu juga kan dia pernah cabut.
Habis itu dia balik lagi kan?
Mungkin aja Raya sekarang pengen butuh waktu sendiri.
Buat nenangin dirinya.
Mungkin kan sekarang dia lagi emosi.
Ya bisa jadi kayak gitu sih.
Udah, lo pulang ya, Mon.
Ya. Besok.
Lagi.
sampai jumpa lagi
Oke.
sampai jumpa lagi
Sama, Mon.
Sayang, Mas berangkat dulu ke kantor.
Nanti kalau kamu ke kantor.
kamu harus pergi di jalan
Kok kebawa banget sih?
Boy sama Reva masuk final.
Eh, gue kejar.
Aduh, susah banget sih.
Biasa kalau udah teriak.
Nyomud teh ngejar si Tuan.
Ya menurut lo?
Gue harus ngejar siapa gitu?
Kepo banget sih.
Ya kirain gitu mau ngejar Surti lagi.
Diam, diam, diam.
Ini gimana ceritanya sih?
Tuh aki-aki malah pergi gitu aja.
Reva dan Boy masalah cocok itu.
Udahlah di kantor aja ngomongnya.

Gue harus terlihat baik di depan Raya.
Gue harus memberikan rasa cinta dan sayang gue.
Kepada Raya seperti anak gue sendiri.
Karena gue sangat mencintai Kinanti.
Kau sudah sadar?
Saya sangat mengkhawatirkan kau.
Kamu gak perlu takut sama saya.
Saya menemukan kamu tergeletak di pinggir jalan.
Semalam juga sudah.
Diperiksa oleh dokter.
Saya ada di mana ya?
Kamu ada di rumah saya.
Balikin itu HP.
Om bawa saya ke sini?
Kok tante ada di sini sama Abah?
Jadi ini teh sudah saling kenal.
Jadi ini teh ibunya Kemod.
Ya, ibunya Mondi.
Tante kok sama Abah bisa ada di sini bareng?
Terus calon istri abang mana?
Kenapa kamu sedih?
Kenapa selalu baik sama saya ya?
Saya adalah orang yang paling dekat.
Dengan almarhum ibumu.
Kok pintunya nggak dikunci?